Menurut Sekjen Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Hasto Kristianto,
Sistem proporsional tertutup tepat guna dalam kondisi Indonesia saat ini.
Hasto menyebut sistem ini mendorong kaderisasi internal partai.
Sehingga partai tak hanya melulu bicara memenangkan pemilu.
Tapi juga pendidikan politik.
Lebih lanjut, Hasto menilai sistem proporsional tertutup bisa lebih irit biaya.
Karena kompleksitasnya tak serumit sistem proporsional terbuka.
Namun ia menegaskan partainya tunduk pada keputusan Mahkamah Konstitusi apa pun itu nantinya.
Penghematan sistem menjadi lebih sederhana.
Dan kemudian kemungkinan terjadinya manipulasi menjadi kurang.
Dan dulu kan begitu banyak penyelenggara pemilu yang karena terlalu capek.
Akibat pemilu yang begitu kompleks itu nanti semua bisa dicegah.
Dan yang penting kami bisa mendorong kaum akademisi.
Dari perguruan tinggi, tokoh-tokoh agama misalnya.
Tokoh-tokoh purnawirawan, itu dengan mekanisme proporsional tertutup.
Lebih memungkinkan bagi mereka untuk didorong.
Di sisi lain, Ketua Harian DPP Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad.
Menyebut partainya lebih setuju sistem proporsional terbuka.
Ia menilai asas keadilan dan pemerataan harus dijunjung.
Termasuk kepada partai-partai baru.
Menurutnya kader juga akan lebih giat dan aktif berkampanye.
Jika namanya tercantum di surat suara dan
Bukan hanya partai politik tempatnya bernaung saja.
Hal ini dapat menjadi katalis positif aktivitas politik partai di tiap-tiap daerah.
Kita lihat juga banyak partai-partai baru yang ingin ikut berkontestasi.
Tentunya juga harus diberikan kesempatan untuk kemudian ikut dalam pileg.
Yang tentunya apabila kemudian dia.
Dilakukan proporsional tertutup akan lebih sulit melakukan sosialisasi terhadap masyarakat.
Wacana perubahan sistem proporsional terbuka ke tertutup ini kembali jadi buah bibir.
Dari ucapan Ketua KPU Hasyim Asy'ari.
Ia mengingatkan bahwa gugatan terkait undang-undang kepemiluan tengah berlangsung di MK.
Dan meminta peserta pemilu aktif memantau perkembangan gugatan ini.
Termasuk soal sistem pemilihan.
Diana Valencia, Andika Suramanto, Jakarta.